Meski tak seramai kota Istanbul, bukan berarti Ankara tak menarik untuk dikunjungi.
Salah satunya Ankara State Museum of Painting and Sculpture yang berlokasi di distrik Altindag.
Sebagai pusat budaya dan seni, Museum Lukisan dan Patung Ankara kerap menjadi tuan rumah perhelatan seni baik nasional maupun internasional.
Inilah yang menjadi alasan museum ini dilengkapi dengan aula yang dapat digunakan untuk pementasan konser.
Aula ini berkapasitas 421 orang.
Museum ini memamerkan 231 koleksi lukisan dan 28 patung.
Lukisan Silah Taciri atau penjual senjata karya Osman Hamdi Bey.
Menjadi salah satu koleksi lukisan pertama dan tertua yang ada di museum ini.
Lukisannya terinspirasi dari kehidupan sehari-hari.
Penjual Senjata merupakan karya yang dibuatnya tahun 19.
Museum ini ramai dikunjungi wisatawan, terutama saat Ankara Culture Route Festival digelar.
Tujuan saya berikutnya adalah mengunjungi pameran seni kontemporer di CerModern.
Masih di distrik Altindag.
Cermodern adalah pusat seni modern di Ankara.
Ser Modern buka Senin sampai Sabtu pukul 10 pagi hingga 7 malam.
Tiket masuknya 25 lira Turki atau sekitar 20 ribu rupiah.
Puas menjajal wisata budaya dan seni, saatnya makan.
Salah satu restoran di distrik Altindag ini terkenal dengan menu kebabnya yang lezat.
Kita lihat dapurnya ya.
Rahasia kelezatan kebab di restoran ini adalah pemilihan daging kambing dan sapinya.
Daging dari kambing berusia 6 bulan dan sapi berusia 9 bulan memiliki tekstur yang lembut.
Sepiring kebab berisi roti pita, irisan daging, saus tomat, dan yogurt.
Saat disajikan, kebab disiram dengan melted butter.
Seporsi kebab ini harganya 126 lira Turki atau sekitar 104 ribu rupiah.
Harga yang sebanding dengan rasanya yang lezat.
Di
Ini enak banget loh.
Jadi beda banget nih sensasi rasanya kalau kita makan kebab yang biasa dibungkus dengan roti.
Yang ini beda banget.
Jadi saya bisa merasakan kelembutan dari daging kambing dan daging sapi yang begitu lembut.
Kenapa harus dikombinasikan antara daging kambing dan daging sapi?
Karena kalau ini hanya daging kambing saja maka terlalu fatty atau terlalu berlemak.
Oleh karenanya ada daging sapi yang menyeimbangkannya.
Dan yang uniknya adalah setiap

Memang disajikan dengan yogurt.
Jadi ada rasa asam yang membuat rasa kebab lebih segar.
Dan selalu ada ini kalau ingin rasa yang pedas.
Nah, kalau berwisata kuliner di Turkiye belum lengkap nih kalau minumnya.
Ini adalah campuran yogurt, air, dan juga garam.
Biasa, tapi ini enak.
Restoran yang dibuka sejak 1956 ini selalu ramai pelanggan loh.
Dalam sehari minimal 500 porsi kebab ludes terjual.
Menjelang malam, menikmati konser musik di Ankara menjadi pilihan saya.
CSO Ada Ankara menjadi pusat kegiatan seni, khususnya musik.
Kali ini saya hadir menyaksikan pertunjukan Presidential Symphony Orchestra.
Salah satu orkestra simfoni pertama di dunia.
Konser bertajuk Tsunami Symphony ini merupakan konser persahabatan Turkiye dan Jepang.
Kapal Angkatan Laut era Ottoman yang karam sepulang dari Jepang pada tahun 1890 akibat dilanda topan.
Pertunjukan orkestra semakin mengharukan ketika dokumentasi bencana.
Tsunami divisualkan pada layar di atas panggung.
Victor Pangaribuan, Evan Askam, Ankara, Turki.